Ya, kepolisian terus melakukan pengembangan terhadap kasus dugaan perencanaan makar.
Yang melibatkan nama Sri Bintang Pamungkas, Ratna Sarumpait, dan juga musisi Ahmad Dhani.
Suami dari calon wakil gubernur DKI Jakarta Silviana Murni juga akan turut diperiksa sebagai saksi.
Polda Metro Jaya mengagendakan pemanggilan suami Silviana Murni, Gede Sarjana.
Sebagai saksi dalam kasus dugaan perencanaan makar pada hari ini.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Argo Yuwono,
Terdapat aliran dana dari Gede ke rekening milik Zamran.
Salah satu tersangka yang terjerat pasal Undang-Undang ITE.
Uang ditransfer sebelum aksi 2 Desember berlangsung.
Hingga saat ini belum bisa dipastikan tujuan pengiriman dana oleh Gede Sarjana.